Yang tidak mudah harus diakui, tapi mau tidak mau harus dilakukan.
Nah, kewaspadaan harus tetap kita jaga sama-sama. Tempat umum sebentar lagi akan dibuka, mal dibuka 15 Juni, pasar juga dibuka. Kemungkinan besar akan ada gerombolan orang atau banyak orang beramai-ramai datang ke sana. Jadi sekarang kami ajak Anda sama-sama menghitung risiko. Oke, tidak bisa dihindari, aktivitas harus dilakukan. Kita hitung risikonya seperti apa. Kami hadirkan beberapa aktivitas di sini, ada risiko rendah.
Sedang dan tinggi. Yang rendah seperti apa? Kalau makan di luar, outdoor. Nah, itu risikonya rendah. Kemudian aktivitas di luar ruangan, mulai dari jogging, lari, mendaki gunung, dan lain sebagainya, asal dipastikan ada social distancing. Jadi tidak berkerumun kalau misalnya.
Nah, kemudian kegiatan berbelanja juga termasuk kegiatan yang beresiko rendah, asalkan tidak di jam-jam yang sibuk ya. Tidak di jam-jam yang sibuk juga mungkin tidak di tanggal tua ya.
Karena biasanya tanggal muda.
Karena biasanya orang-orang berbondong-bondong untuk berbelanja.
Apa yang beresiko sedang kita lihat.
Lumayan banyak yang beresiko sedang.
Pusat kebugaran di ruangan tertutup.
Itu resikonya sedang karena apa?
Karena ada kemungkinan kita sharing alat.
Jadi ada alat 1, 2, 3 dipakai beberapa orang bersamaan.
Nah, itu ada resiko di sana yang sedang.
Kemudian rumah makan yang tertutup.
Apalagi kalau misalnya tidak ada pembatas.
Dan kemudian tidak berjarak.
Nah, itu ada resiko sedang di sana.
Kemudian salon atau tempat cukur rambut.
Itu ada resiko sedang.
Karena bagaimanapun kalau misalnya di salon kan nggak mungkin ya namanya social distancing.
Gimana mau potong rambut kalau social distancing?
Jadi ingat ada resiko di sana ya.
Rumah sakit tetap ada risiko sedang.
Di sini dimasukkan ke dalam risiko sedang.
Karena sekarang beberapa rumah sakit protokolnya sudah semakin ketat.
Bahkan untuk masuk ke lobi saja sudah diperiksa.
Kemudian tempat duduknya sudah diatur sedemikian rupa.
Tapi jangan lupa tetap ada resikonya di rumah sakit.
Dan juga di perkantoran.
Perkantoran tetap ada resikonya.
Di sini kami dimasukkan ke dalam risiko sedang.
Litbang CNN Indonesia dan berdasarkan beberapa sumber.
Karena di kantor sebagian besar sudah ada protokol ketat sebelum masuk kantor seperti apa.
Dan orang-orang sudah cenderung sadar untuk selalu menggunakan masker.
Sudah bisa menjaga secara sadar bahwa ada bahaya COVID-19.
Tapi dilihat juga apakah kantornya tertutup atau terbuka.
Dan berapa lama, seberapa padat ruangan di dalamnya.
Karena itu resikonya akan berbeda lagi.
Kita lihat sekarang.
Masih beresiko tinggi adalah ini dia.
Pernikahan ya, wedding, kemudian ulang tahun.
Pokoknya kumpul-kumpul, rame-rame, arisan segala macam ya.
Ini masih jangan dulu dilakukan, no, no, no.
Karena kita cenderung kalau misalnya lagi asik dengan keluarga, dengan teman dekat.
Ngerasa santai, ngerasa kenal.
Nggak pakai.
Masker, ngobrolnya berdekatan.
Jadi ini nggak mungkin ada social distancing di sini.
Lagi arisan, lagi kumpul keluarga, nggak mungkin.
Kemudian apalagi tempat ibadah ya.
Tempat ibadah sekarang memang sudah banyak yang ada pembatasnya, ada batas-batasnya.
Itu harus betul-betul diikuti.
Karena tempat ibadah masih menjadi salah satu tempat yang berisiko tinggi.
Apalagi jika ada ritual-ritual tertentu.
Berikutnya adalah sekolah.
Kelihatan kan itu ikonnya school.
Sekolah masih dinilai sebagai tempat yang beresiko tinggi karena apa?
Karena kalau misalnya anak-anak SD, anak-anak SMP kelewatan, keasikan bercanda.
Tidak mungkin ada social distancing di sana.
Tidak ada yang bisa memastikan apa.
Apalagi jika jumlah siswanya ribuan dalam satu waktu yang bersamaan.
Jadi saat akan beraktivitas, jangan lupa hitung resikonya.
Faktor faktornya apa saja sebenarnya yang harus dihitung?
Sekarang ini yang harus diperhatikan.
Apakah Anda berkegiatan di indoor, di dalam ruangan, atau di luar ruangan?
Itu yang Anda lihat ya.
Kalau misalnya Anda di luar ruangan, itu justru semakin mengurangi resiko.
Oke, kalau misalnya di dalam ruangan tertutup, ber-AC, udaranya tidak ada ventilasi.
Itu akan meningkatkan risiko.
Kemudian apakah ruangannya sempit atau ruangannya besar?
Misalnya di KRL ruangannya sempit, orangnya banyak.
Tentu resikonya akan lebih tinggi di sana.
Berbeda dengan misalnya di supermarket di saat jam tidak sibuk.
Ruangannya besar, orangnya sedikit, jadi resikonya juga semakin berkurang.
Kemudian apakah ruangannya ada ventilasi atau tidak.
Ada perputaran udara atau tidak.
Pertukaran udara atau tidak.
Itu juga harus penting.
Kepadatannya tinggi atau kepadatannya rendah.
Sekali lagi, misalnya di KRL kepadatannya tinggi tentu saja ya.
Dan kepadatan yang rendah seperti apa?
KRL di jam-jam yang tidak sibuk.
Itu mungkin akan Anda menemukan ini kepadatannya yang rendah.
Paparannya lama atau sebentar?
Paparannya lama atau singkat?
Karena berbeda, semakin lama Anda terpapar berada di satu ruangan tertutup.
Jadi misalnya gini, kalau Anda berada di satu ruangan yang cukup lama.
Kemudian dengan kepadatan tinggi, ruangannya indoor pula.
Nah, itu resiko Anda terpapar COVID-19 akan semakin tinggi.
Berbeda jika sebaliknya, kalau misalnya ada paparannya singkat.
Di ruang yang cukup lega, tidak terlalu padat.
Dan di luar ruangan tentu resikonya akan semakin rendah.
Jadi itu ya, saat Anda akan beraktivitas.
Sekarang mau tidak mau aktivitas harus dilakukan.
Sekalian kita concern dengan apa yang masih terjadi di sekitar.
Karena apa? Karena angka penambahan kasusnya ternyata masih ada dan all time high.
Hari ini penambahan kasus 1.241 laporan kasus positif COVID di seluruh Indonesia.
Tertinggi di DKI Jakarta, kemudian Jawa Timur.
Dan juga ada beberapa wilayah lain di Indonesia.
Kalimantan Selatan, kemudian Sulawesi Selatan dan juga Jawa Tengah.
Yang meninggal bertambah 36 orang, kemudian yang sembuh bertambah 715 orang.
Virusnya masih ada, kita harus hidup berdampingan.
Pemerintah meminta itu aktivitas mau tidak mau harus segera dilakukan.
Jadi jaga kebersihan, jaga kesehatan bukan hanya untuk Anda.
Bukan hanya untuk saya, tapi juga untuk orang yang kita sayang di sekitar kita.